Good morning, kemesraan dua rival di laga Pilpres 2019 Presiden Joko Widodo dan Prabowo Subianto masih berlanjut dibicarakan hingga kini.
Sekarang, Anda tak cuma bisa mengunggah ulang foto atau video momen viral itu, tapi juga berkesempatan mendapatkan hadiah.
Syaratnya, memenuhi ajakan Gubernur Jawa Barat terpilih Ridwan Kamil untuk mereka ulang pose momen Jokowi berpelukan dengan Prabowo dengan tagar Rukun Indonesiaku hingga 5 September nanti.
Tak butuh waktu lama, warganet adu kreatif demi mendapat uang tunai Rp500.000 untuk juara ketiga, Rp1 juta untuk juara kedua, dan Rp2 juta untuk juara pertama.
Tak berlebihan jika momen berpelukan penuh damai antara Joko Widodo dan Prabowo diapresiasi banyak pihak.
Bahkan menarik perhatian warga negara sahabat, salah satunya warga Palestina.
Pelukan Jokowi dan Prabowo dinilai membawa kedamaian di tengah panasnya suhu politik di tanah air.
Semuanya untuk Indonesia.
Semuanya untuk Indonesia.
Kalau mengutip pernyataan Prabowo Subianto yang juga mengunggah momen ini dalam Instagramnya.
Di antara kita boleh berbeda pendapat, tapi kalau menyangkut kepentingan nasional, kita harus bersatu.
Kesimpulannya, olahraga benar-benar menyatukan semua kalangan ya.
Akan lebih indah jika persatuan ini tetap terjaga hingga pemilu presiden 2024.